Kecelakaan beruntun yang melibatkan minibus dan 5 sepeda motor di Jalan Gajah Mada.
Di depan kampus Universitas Islam Mataram di Mataram, Nusa Tenggara Barat.
Senin siang terekam kamera warga.
Warga dan pengguna jalan lain memberi pertolongan kepada para korban.
Menurut warga, minibus awalnya menabrak sebuah sepeda motor.
Di depan kampus Universitas Islam Mataram.
Tetapi tetap melaju dan menabrak empat motor lain.
Pengemudi minibus langsung diamankan petugas di markas Polresta Mataram.
Sementara itu, 5 pengendara motor yang menjadi korban dilarikan ke rumah sakit terdekat.
Seorang korban yang juga mahasiswi Universitas Islam Mataram meninggal dunia.
Kamera warga merekam proses evakuasi pelajar yang terjepit di antara mobil sedan dan bus pariwisata.
Di kawasan Makam Sunan Giri, Kabupaten Gresik, Jawa Timur, Senin pagi.
Satu orang tewas dan lima korban lain menderita luka parah.
Berdasarkan pemeriksaan di lokasi, Satlantas Polres Gresik menduga.
Kecelakaan dipicu oleh kelalaian pengemudi minibus.
Saat akan parkir, ia menduga lupa memasukkan perseneling ke posisi netral.
Dan malah menginjak pedal gas, bukan pedal rem, sehingga mobil menghantam sedan di depannya.
Adapun keenam korban sedang berada di antara sedan dan bus sehingga terjepit.
Hingga Senin sore, empat korban yang terluka masih dirawat di rumah sakit.
Dan seorang korban yang terluka sudah diizinkan pulang.
Sementara itu, korban tewas dibawa ke RSUD Ibnu Sina Gresik.
Tim Liputan CNN Indonesia.